Lagian itu juga amanah dari bokap lo.
Ntar malah gue gak dapet pegangan lagi.
Lu gak apa-apa?
Hidung lu patah gak?
Hidung lo juga bakal.
Dari kejadian tadi siang.
Handphonenya Mas Gunawan kok nggak aktif sih?
Apa jangan-jangan dia marah ya sama aku?
Ada siapa ya?
Tadi siapa yang angkat telepon kamu?
Mas, maafin aku, Mas.
Aku tahu, aku tahu.
Pasti tadi angkat telepon kamu itu Mas Pandi kan?
Dia pura-pura jadi calon suami kamu.
Untuk nakut-nakutin aku, ya kan?
Tadi itu bukan Mas Fandi.
Kamu bercanda kan?
Tunggu sebentar ya, Mas.
Aku akan segera menikah.
Aku terpaksa ngelakuin semua ini, Mas.
Karena cuma Mas Andika.
Satu-satunya orang yang bisa menolong.
Perusahaannya Mas Fandi yang lagi kolaps.
Aku emang punya feeling.
Kalau hubungan kita itu pasti akan segera berakhir.
Tapi aku gak pernah nyangka.
Kalau hubungan kita akan berakhir dengan cara kayak gini.
Alhamdulillah kamu udah sadar.
Ya udah kalau gitu ibu keluar dulu.
Kalian tolong jagain ya.
Gue gak bisa jagain lo sampai lo jatuh.
Bagus kalau sadar.
Lebih baik besok-besok lo jauh-jauh dari Wulan.
Udah deh, kenapa jadi ribut sih?
Gue mau nanya, siapa tadi yang bawa gue ke sini?
Itu semua nggak penting, Lan. Yang penting lo selamat.
Gue tanya siapa yang bawa gue ke sini.
Bukan kita berdua.
Yang nemuin dan selamatin lo itu Roman. Lu tuh kenapa sih, ha? Bikin gue panik.
Gue boleh.
jadi ini gue kalau complacid begini
iya gue jagain
gue boleh minta tolong gak
Kita satu, dua.
Tahan nih, kekilir dikit nih pas ini.
coba yang kiri yang kiri
Aduh, jadi korban hipnotis nih gue kayaknya nih. Aduh.
Pada ngapain pada di mari?
Gara-gara ketakutan ngeliat setan tuh.
Pas lagi nyari jejak.
Eh, kau harusnya tuh malu.
Ko pu badan besar, tapi ko pu nyali kacil.
So tahu kau ah.
Eh, Bob, gua kasih tau sama lu ya.
lo mau kemana lo mau kemana

Batu banget tuh orang ya.
Yaudah lanjut deh. Ntar.
Nah, dapat nih. Oh.
Man, si Wulan udah sadar.
Terus dia mau ngomong sama lo.
gak ada apa apa

Ibarat main Mario Bros mah.
Udah tinggal lawan raja nih gue yang PDKT nih. Ah.
Alhamdulillah akhirnya dia keluar.
Gina. Bobby, udah bangun?
Enggak, udah bangun.
Kayak ngeliat masa depan.
Gina juga kalau lihat Bobby kayak ngeliat masa depan.
Iya, tapi masa depan yang suram.
Bobby mau ngejelasin. Tadi tuh Bobby pingsan.
Bukan karena takut sama setan.
Kalau sama makhluk halus mah ya udah biasa.
Teman-teman Bobby aja makhluk kasar semua.
Kayak si Carlo rambutnya geradakan kasar.
Bobi mah kalau dikagetin emang suka pingsan.
Jangan mengagetkan Bobby dengan hal-hal yang tidak Bobby inginkan ya.
Tadi yang pertama nemuin gue.
Makasih ya, Man.
Untung ada lo.
Lagian itu juga amanah dari bokap lo.
Ntar malah gue gak dapet pegangan lagi.
Lu gak apa-apa?
Hidung lu patah nggak?
Kalau sampai hidung gue ini patah, hidung lo juga bakal.
Dipatahin sama bokap lo.
Cie, anak bokap yang penakut.
Ya udah, bagus deh kalau lu nggak apa-apa.
Pastinya bukan pilihan gue.
Udah ngobrolnya?
Mana ada orang tahan lama-lama sama dia.
Kalian berdua sama persis ya.
Ini lagi sok tau.